Makin ramai toko seragam sekolah menunjukkan makin dekat waktu untuk masuk sekolah.
Saat ribuan alat tulis ludes terbeli, ada ribuan anak-anak yang harap-harap cemas.
Menanti hari pertama masuk sekolah.
Bagi calon siswa SD yang rata-rata berusia 7 tahun.
Melepaskan masa taman kanak-kanak dan berpindah ke sekolah dasar adalah langkah besar.
Selain seragam baru, tas baru, dan buku baru.
Teman-teman dan guru baru memberikan tantangan tersendiri.
Apalagi lingkungan baru ini akan mereka hadapi sendiri tanpa didampingi orang tua seperti ketika di taman kanak-kanak.
Seperti David, siswa SD usia 7 tahun 4 bulan yang baru lulus dari Taman Kanak-Kanak Banyurip, Surabaya.
Kini dia akan masuk ke SD Negeri 9 Banyuurip.
Didampingi Bunda, David memilih seragam putih merah di Pasar Blauran, Surabaya.
David mengaku agak gugup memasuki suasana baru dengan kawan dan guru yang baru.
Kalau ndredegnya sih mungkin ya mau ketemu sama temennya baru, tahun ajaran baru juga.
Terus pelajarannya juga mulai dibandingkan sama yang TK itu kan lebih berkembang lagi.
Itu mungkin nanti takutnya dia salah atau gimana gitu.
Sang ibu berpesan kepada David.
Agar tidak canggung ketika bertemu dengan kawan, guru, dan lingkungan baru.
Lain lagi dengan Putri, siswi yang akan masuk SD Anugerah ini tampak antusias memasuki sekolah barunya.
Ditemani sang nenek dan tantenya, Putri tampak sibuk memilih beberapa peralatan tulis baru untuk digunakan saat SD.
Sepak sama sepatu, botol minum.
Sebenarnya, apa yang harus dilakukan?
Orang tua ketika anaknya akan memasuki dunia yang baru dari tingkat TK menuju jenjang sekolah dasar.
Pastikan anak ini yang akan menghadapi tekanan sekolah itu bisa menjalani hari-harinya dengan bahagia.
Jadi bisa dengan aktivitas, ayo kita menyiapkan keperluan sekolah bersama.
Atau kalau anaknya tipe yang takut mau ke sekolah, sebelum sekolah bisa, ayo kita tos perpisahan.
Mungkin yang tos ke kayak gitu ya.
Yang seneng-seneng supaya anak ini juga tahu, oh meskipun aku deg-degan tapi it's a happy thing gitu.
Nggak perlu cemas berlebihan dan yang.
Pihak sekolah juga diharapkan mampu menciptakan atmosfer yang bersahabat dengan anak.
Agar bisa membangun kepercayaan peserta didik kepada guru.
Sehingga ketika anak merasa kesulitan atau bahkan terancam, anak bisa mencari gurunya, bukan mencari suster atau orang tuanya.
Ganjar Wicaksono, Didi Niswandani, Surabaya, Jawa Timur.